Kalian tahu nggak nama Umi?
Ah, gue tau.
Mending sekarang kita cari-cari orang yang kenal sama oma aja.
Siapa tahu bisa langsung ke kamarnya.
Gue gak mau ya kalau ide lo aneh-aneh nanti.
Ah, udah deh, ide gue tuh pasti lebih bagus daripada ide lo bawa Oma ke lantai khusus pasien pasca bersalin.
Ya udah kita lihat aja.
Ketauan kan lo mikirin gue?
Yakin gua, si jaket nggak akan dicuci.
Dih, yang ada lo kali yang gak nyuci jaket.
Yang ada langsung gue laundry nih.
Mah.
Mau dibantuin apa?
Oma mau pulang ke rumah?

Ini kan kalau dari pakaiannya Oma kayak baju pasien.

Gak mungkin deh Oma minta diantarin ke rumahnya.
Kayaknya Oma minta diantarin.

Kelihatannya. Oma.
oma mau dianterin ke ruangan perawatan oma
Ke ruangan perawatan Oma.
Bukan ke rumah Oma kan?
Tuh kan gue bener.
Udah lah, biar gue aja yang nanya Oma.
Gak usah lo juga yang nanya-nanya.

Emangnya dirawatnya di kamar berapa?
Oma lupa. Kalian berdua tahu.
Oma pas banget ketemu orang yang tepat.

Di mana?
Kebetulan nih, dia tahu tempatnya.
hah lo jadi gue

Enggak, Oma, enggak. Aku gak tahu, tapi dia nih kayaknya yang tahu.

Ya lu yang tahu, lu kan hafal banget rumah sakit sini.
Syukur deh kalau kalian tahu kamar Oma.
Soalnya Amo lupa.
Ya udah Oma, kalau gitu.
Saya anterin ya sebagai anak muda yang sangat baik dan bertanggung jawab.

udah lah gue susulin juga
Gak bisa.
Gue diginiin terus.
Aduh.
Mana sih HP gue?
Kenapa Sila?
Bukannya kamu lagi happy happy ya di rumah sakit ditemenin sama Boy?

semua rencana kita tuh gatot
What do you mean gatot? Gagal total.
Mama, yang nemenin aku tuh bukan Boy, tapi Ian sama.

Bentar, bentar, bentar. Mama gak bisa ngebayangin.
Coba dong kamu ceritain.
Kok bisa gagal semua rencana kita?
Boy gak datang sama sekali. Serius kamu?
Boy datang, tapi habis itu.

Mama tahu nggak dia sama siapa?
Kenapa sih sama perempuan itu?

Kenapa bisa ada Reva?
Aku cemburu banget, Ma.
Sementara aku di sini udah total banget.
Aktingnya tapi gak dianggap sama sekali.
Pokoknya mama harus cepat bertindak.
Jangan sampai Reva jatuh cinta sama Boy.

Mau pulang, aku gak mau di sini lagi.
Aku mau pulang.
Iya, kamu sabar ya anak cantik.
Mama akan segera ke situ.

Saya yakin pasti ruangan Oma di sekitar sini.
Ya kan? Oma lupa.
Oma tadi lewat sini nggak?
Sini, sebentar.
Empat.

Di ruangan dekat sini ada pasien yang keluar terus belum masuk lagi gak?
Soalnya saya mau nganterin oma ini ke ruangan perawatannya.
Di lantai ini khusus pasien inap pasca bersalin, Ma.

Aduh, lo tuh gimana sih es balok?
Masa iya lo nganterin oma ke lantai pasien pasca bersalin?
Lo kira Oma mau ngelahirin?
Ya lu kira gue tahu kalau lantai ini khusus semuanya ruangan pasca bersalin.
Aduh.

Gak liat, Oma tuh kasian banget dari tadi jalan-jalan terus.
Biar saya tanya ke petugas rumah sakit.
biar saya tanya ke petugas rumah sakit
Nama? Iya.
Nama Oma siapa?
Kalau saya kan Reva.
Kalau itu es balok.
Nah, Oma siapa?
Kalian tahu nggak nama Oma?
Ah, gue tau.
Mending sekarang kita cari-cari orang yang kenal sama oma aja.
Siapa tahu bisa langsung ke kamarnya. Ya gimana caranya? Gue gak mau ya kalau ide lo aneh-aneh nanti. Ah, udah deh.
Ide gue tuh pasti lebih bagus daripada ide lo bawa Oma ke lantai khusus.
Jangan sampai yang lain tahu.
Oke, gue OTW sekarang.
Gue cabut duluan ya.
Gue punya urusan mendadak.
Lo mau jalan sendiri?
Kita temenin ya.
Udah, nggak usah.
Lo berdua langsung ke base camp Serigala aja.
Ntar abis ini gue langsung nyusul kalian ke base camp.
Tempatnya nggak jauh dari sini.
Eh, gue cabut duluan ya.
Terima kasih ya sudah mendampingi Oma Nurma.
Sebelumnya suster dan security juga sudah mencari keberadaan Oma Nurma.
Yang diam-diam keluar dari kamarnya.
Tadi kita juga gak sengaja sih ketemu sama Oma.
Oma tadi lagi nyari-nyari kamarnya juga.
Jadi akhirnya kita bantuin deh.
Iya, Oma Nurma memang mengalami demensia.
Dan sedang dirawat.

Sekarang sedang menjalani rangkaian sesi terapi.
Dan saya adalah dokter yang menanganinya.
Kita masuk kamar perawatan yuk.
Oma juga udah capek.
Jadi pengiring pengantin mereka berdua.
Kita berdua.
Hari ini Oma senang sekali.
Semoga kalian berdua langgeng ya.
Tapi Oma pesen.
Jangan banyak-banyak punya anaknya.
Sekali lagi terima kasih banyak ya.
Akhirnya masalahnya selesai juga.
siapa juga yang ngikutin lu
gak ada yang ngikutin lu
Paling lu baper gara-gara dikira calon pengantin kan sama oma tadi.
Kalau halu tuh jangan ketinggian.
Gue tuh gak bakal baper sama es balok kayak lo.
Dasar gengsi.
Bukan urusan lo.
Jadi lo gak usah ngurusin hidup gue ya.
Gue cuma mau ngasih tahu.
Kalau lu melangkah sedikit lagi ke depan.
Ketemu kamar jenazah.
Aduh, sumpah ya si es balok.
Setiap kali gue ketemu sama dia.
Ada aja kesialan yang harus gue hadepin.
Capek banget deh gue.
Oh, tuh cewek kenapa ada di sini juga sih?
Rusak rencana gue aja.
Padahal kan gue udah bela-belain pura-pura sakit di sini.
Kalau tau gitu kan mending gue di rumah aja nonton kayak apa kek.
Pantesan gue cari di tempat tadi lu udah gak ada.
Tentunya lo udah di sini.
Kursi rodanya mana?
Gue lupa lagi nyuruh suster ngambil kursi rodanya.
Harusnya aku yang nanya sama kamu.
Kamu tuh dari mana aja sih?
Kamu kan harusnya jagain aku, jangan tinggalin aku.
Lagian aku sakit kayak gini juga gara-gara mikirin kamu.
Tadi gue harus nolongin petugas rumah sakit dulu.
Atau berduaan sama Reva.
Makanya aku kecewa banget sama kamu, Boy.
Kamu tuh harusnya fokus sama aku, jagain aku.
Untung aja tadi ada suster yang bantuin aku.
Kalau enggak aku bisa nangis-nangis di situ kayak orang aneh, tau enggak?
Kalau kamu nggak peduli sama aku, mendingan aku pulang sekarang juga.
Ya aku mau pulang lah.
Daripada di sini kamu gak ngurusin aku, gak pedulin aku.
Lo ini sebenarnya sakit atau enggak sih?
Kenapa gue pakai lupa segala sih?
Gue kan masih harus acting sakit.
Akhirnya gue liat Boy perhatian sama gue.
Dari kemarin dong Boy kayak gini.
Kan gue seneng.
Kalau lo lagi sakit, mendingan gak usah banyak gerak dulu.
Ya, habisnya aku bete kamu gak ngurusin aku.
Yaudah, sekarang jadinya mau gimana?